Ratusan orang dari Front Pembela Islam dan berbagai ormas lain.
Jumat siang berunjuk rasa di depan kantor Facebook Indonesia.
Di Jalan Jenderal Gatot Subroto, Jakarta.
Mereka memprotes pemblokiran akun FPI di Facebook yang dinilai tidak adil.
Sejak pukul 13 waktu Indonesia Barat, massa terlihat berkumpul.
Di gedung Capital Place, Jakarta Selatan menunggu kedatangan para tokoh FPI.
Para tokoh FPI yang datang menggunakan mobil komando tiba sekitar pukul 14.30.
Dan berorasi di depan kantor Facebook Indonesia.
Aksi demo ini membuat kemacetan di Jalan Jenderal Gatot Subroto yang mengarah ke Semanggi.
Sekitar pukul 14.55, sekitar 20 perwakilan massa FPI diizinkan masuk ke dalam gedung Capital Place.
Untuk bertemu dengan pihak Facebook.
Untuk menjaga ketertiban di lokasi, polisi mengerahkan ratusan personil.
Yang ditempatkan di sekitar gedung.
Akun Facebook FPI diblokir pada Selasa 19 Desember.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di depan kantor gedung Capitol Place.
Yang menjadi tempat kantor Facebook Indonesia.
Dito, bagaimana suasana terkini di lokasi unjuk rasa?
Sudahkah ada titik temu antara pengunjuk rasa
Dengan pihak Facebook Indonesia? Ya, halo, selamat sore Putri. Jika Anda bisa lihat di belakang saya, memang saat ini massa sudah mulai meninggalkan Capital Place menjadi kantor dari Facebook Indonesia itu sendiri. Memang tadi sejumlah orang tadi ditemui, maksud saya diizinkan untuk masuk.
Masuk ke dalam gedung Capital Place itu sendiri dari perwakilan FPI, misalnya ada Egy Sujana. Tapi memang tadi ketika meninggalkan gedung ketika sekitar pukul 13.45, Egy Sujana sendiri mengatakan bahwa memang ternyata tidak ada salah satu pun pihak Facebook.
Yang dapat ditemui oleh perwakilan massa FPI dan berbagai ormas Islam lain.
Yang tergabung dalam aliansi Tolak Kezaliman Facebook itu sendiri.
Untuk itu mereka merasa sangat kecewa.
Tapi memang tadi mereka akhirnya ditemui oleh seorang manajer operasional gedung itu.
Mereka tadi kemudian memberikan secara tertulis berbagai tuntutan.
Yang mereka minta kepada Facebook Indonesia.
Di antara lain mereka
Mengecam tindakan Facebook yang selama ini dengan mudahnya melakukan pemblokiran terhadap akun-akun.
Ormas Islam dan juga alim ulama.
Terus kemudian juga mereka menuntut agar Facebook tidak semena-mena terhadap akun-akun.
Milik umat Islam itu sendiri.
Mereka minta supaya Facebook adil.
Supaya tidak mereka serta-merta menutup misalnya ada penghinaan terhadap ulama.
Itu dibiarkan, sementara akun seperti FPI justru diblokir.
Dan mereka mengancam apabila nanti pada hari Senin tidak mendapatkan jawaban dari Facebook.
Mereka mengancam akan datang dengan massa yang lebih banyak untuk kembali melakukan unjuk rasa.
Di depan kantor Facebook yang ada di Jalan Jenderal Gatot Subroto ini.
Mengenai informasi saya peroleh juga memang dari Eggi Sudjana mengatakan bahwa memang sudah selama 3 hari.
Aktivitas Facebook sendiri diliburkan.
Tapi memang kami belum mendapatkan konfirmasi resmi dari pihak Facebook Indonesia.
Tapi memang hari ini tidak ada pihak Facebook Indonesia yang dapat ditemui oleh para perwakilan dari FPI itu sendiri.
Dan memang saat ini ada di sebelah sini.
Sekarang massa FPI sudah mulai membubarkan diri.
Memang tadi sedikit menimbulkan kemacetan arus lalu lintas karena memang ada tiga lajur di Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Yang kemudian akhirnya hanya bisa digunakan satu lajur saja.
Tapi saat ini kemacetan sudah mulai terurai, jalur bisa kembali digunakan sebanyak dua lajur.
Dan Anda bisa lihat memang saat ini masih ada sejumlah massa FPI yang juga sudah mulai bersiap untuk meninggalkan lokasi.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.